Antrean dan kemacetan panjang kendaraan terlihat di pintu keluar gerbang tol Cikatama 1 Karawang, Jawa Barat.
Dari arah Jakarta menuju Cirebon pada Selasa malam.
Baik kendaraan pribadi, travel, maupun bus nampak memadati ruas jalan ini.
Tak sedikit yang membawa barang bawaan di atas kendaraan sebagai ciri khas pemudik.
Meski sudah dilarang mudik oleh pemerintah, mereka punya 1001 alasan.
Mau ke Jawa Tengah.
Jawa Tengah, mudik.
Ya karena besok kan ada penyekatan.
Dari Jakarta mau menuju ke Cendol Dawet, Banjarnegara.
Mudik atau gimana?
Enggak, masa mudik?
Bahkan jelang pelarangan mudik yang berlaku mulai besok,
Warga juga semakin nekat untuk pulang kampung dengan melakukan perjalanan di siang hari.
Mereka seakan tak peduli dengan titik-titik penyekatan.
Dalam operasi penyekatan larangan mudik, Satlantas Polresta Bandung berhasil mengamankan 5 unit kendaraan travel gelap.
Di pintu keluar tol Cileunyi, Kabupaten Bandung.
Travel gelap ini mengangkut pemudik yang akan menuju sejumlah kota di selatan Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Dengan mematok harga antara Rp300 hingga Rp500 ribu.
Per satu orang penumpang.